Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM level 4 di DKI Jakarta.
Akan berakhir pada Senin 2 Agustus ini.
Namun Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menyebut
Masih menunggu keputusan dari pemerintah pusat apakah PPKM akan diperpanjang atau tidak.
Riza Patria menyatakan jika PPKM diperpanjang,
Pemprov DKI akan menyesuaikan kebijakan PPKM yang ditetapkan pemerintah pusat.
Termasuk ini dia soal kebijakan pembukaan kantor sektor non-esensial. Pak Jokowi akan mengumumkan PPKM level 4. Ya, saya tidak ingin mendahului, kita tunggu hari ini Pak Jokowi akan mengumumkan PPKM level 4 diperpanjang atau tidak, kalaupun diperpanjang seperti apa, ya pelonggaran-pelonggaran yang